Lu jangan macem-macem lagi ya sama gue bisa teriak di sini.
Lo udah nyampe Mall Ateria belum?
Ini gue udah nyampe kok.
Mas Devan?
Ah, apa semuanya udah disiapkan?
Sukses ya, sob. Yo.
Tapi ingat, jangan lupa lo dokumentasikan.
Siap, itu tugas gue sob, santai.
Kata matamu bagai besi panas yang kau hembus.
Serah gua dong. Pulsa gua ada 2.
Ini dia ketawa.
Ketawa gua mahal tau gak lu?
Wulan, batalkan jalan sama si cucur Devon itu.
Gue tahu kok si Devon sama Wulan itu jadi ngedate.
Hah? Lu gimana sih?
Lu kan satu geng tuh sama si kue cucur itu tuh.
Harusnya lu tahu dong kalau dia tuh nggak jadi.
Dia itu bener-beneran jadi pergi ngedate-nya.
Di mana? Hah? Nggak tahu kan lu?
Lu tuh sama si Devon cuman dianggap kuah sayur oyong.
Gue tuh tahu mereka di mana.
Mereka tuh lagi di Mall Arteri di Cafe Magnolia.
Informasi sudah diterima.
Langsung tancap, tancap, tancap.
Ah, kok diputus sih?
Gaji banget sih ini orang.
Sebelum janur kuning melengkung di tiang listrik.
Dan tiang listrik itu nggak ada janur kuningnya.
Cuman ada stiker, sedot WC, badut sulap, nggak ada janur kuningnya.
Jalan masih terbuka, Sob.
gak ada apa apa
Silakan, Mbak, Mas Devonya sudah ada di dalam.
Kira-kira Wulan akan terima Devon gak ya?
Mau dia terima atau enggak ya.
Apa pengaruhnya buat gue?
Wulan punya perasaan sama gue juga enggak.
Pokoknya ini gue lakuin semua demi Sam.
Si Roman ke mana sih?
Kok dari tadi SMS gue gak dibales?
Aduh, daripada lu.
Mendingan lu cari helm di toko online.
Helm buat apaan?
Kalau lu udah siap pacaran sama si Roman.
Berarti lo tuh udah siap dibonceng sama dia.
Dan lo harus punya helm.
Hel, mau gak?
Ntar rambut gue bau lagi, gak mau ah.
Itu udah konsekuensi lu.
Kan suka sama anak motor.
Makanya jangan pacaran sama anak motor dong.
Fon, lo kenapa ngajak gue ke sini sih?
Katanya kita mau nyari bahan tugas.
udah gitu ngerjain banget ya
Udah gitu ngerjain bareng.
Kan kita bisa ngerjainnya di sini juga kan?
Lagian nih cafe punya gue kok.
pernah ngerjain disini
Bokap gue sih.
Ya kan kita bisa ngerjainnya lebih nyantai di sini.
Bisa sampai malam juga kan?
Kenapa? Ini buat

ini buat lo lan
ini buat lo
ini buat lo
ini buat lo
Aku.
ini buat lo
ini buat lo
ini buat lo
ini buat lo
Bakal.
ini buat lo
ini buat lo
Nih besok.
ini buat lo
ini buat lo
ini buat lo
Di mana?
ini buat lo
ini buat lo
ini buat lo
ini buat lo
Belum.
ini buat lo
Belum.
Enggak ya?
Emang.
ini buat lo
ini buat lo
ini buat lo
ini buat lo
Makasih ya, Mas. Iya.
Oh, berarti ini dia kafenya nih.
Kafe hari ini tutup untuk umum.
Kok gitu? Kenapa?
Karena ini semua atas permintaannya Mas Devon.
Hebat juga Devon bisa booking ini tempat sampai disuruh tutup segala.
Berasa dia yang punya kafe.
Memang, Mas Devon itu anak yang punya kafe ini.
Lu nggak tahu jalan tikus apa? Jalan tikus itu kecil. Ya kita kan orang, bukan tikus. Ya, terus kita sekarang lewat mana dong? Ke mana nih yang jelas dong? Telepon Roman.
Iya, udah gue telepon deh.
Ini gue udah sampai ke kafenya, tapi gue nggak bisa masuk, ditutup untuk umum.
Ya, terus lo gak bisa liat Devon sama Wulan dong.
Ya sekarang gimana gue bisa tahu? Gue aja masuk nggak bisa.